Kalau bicara secara kuantitatif,
Bantuan sosial ini sebetulnya sudah sangat luar biasa.
Belum lagi ditambah bantuan desa, belum lagi tambah subsidi.
Nah, memang ada dua yang perlu diperhatikan.
Pertama karakter ya, karakter yang masuk dalam kerangka jaminan sosial.
Jaminan sosial ini kan tadi yang sebelum pandemi juga sudah berjalan.
Misalnya seperti PKH, PPNT.
Nah, yang kedua, kebijakan yang sejauh ini diakselerasi oleh pemerintah.
Sebagai bansos dalam menghadapi pandemi COVID.
Seperti misalnya BST, lalu beras 10 kg yang baru-baru ini sudah juga diluncurkan oleh Pak Jokowi ya.
Nah, ini dianggap sebagai bantuan dasar kebutuhan pokok masyarakat.
Yang diharapkan bisa menopang ekonomi.
Nah, terlepas itu, banyak sekali memang fenomena masyarakat hari ini kehilangan penghasilan.
Dan juga kalau diperhatikan banyak keluarga yang terdampak COVID itu kehilangan pencari.
Mata pencaharian gitu. Jadi kehilangan pencari nafkahnya gitu ya.
Nah, ini yang sebetulnya menurut saya juga harus kita perhatikan. Banyak keluarga yang tadinya.
Tidak tergolong keluarga miskin hari ini menjadi keluarga miskin.
Artinya potensi kemiskinan kita akibat pandemi ini dengan juga ada penurunan tingkat ekonomi.
Itu juga bisa jadi sangat tinggi.